Kita ke informasi selanjutnya, Provinsi Riau menjadi penyumbang kasus positif COVID-19 tertinggi di Indonesia.
Sejak hari Rabu 16 Mei 2021.
Data Satuan Tugas COVID-19 mencatat penambahan kasus harian sebanyak 739 di Riau.
Dari total 5.304 penambahan kasus harian di seluruh Indonesia.
Menurut Kementerian Kesehatan, program vaksinasi di Riau harus segera diakselerasi.
Per 27 Mei 2021, target vaksinasi dosis pertama di Provinsi Riau baru mencapai 33%.
Sedangkan target vaksinasi dosis kedua baru mencapai 19%.
Riau memiliki target vaksinasi sebesar 964 ribu.
Hingga saat ini dosis pertama yang sudah diberikan sebanyak 219 ribu dan dosis kedua sebanyak 167 ribu.
Saat ini vaksinasi di Provinsi Riau masih diprioritaskan kepada tenaga kesehatan.
Pelayanan publik, serta lansia.
Menurut juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi.
Vaksinasi belum menjadi perlindungan yang cukup bagi penduduk Riau.
Karena masih banyak warga yang belum mendapatkan vaksin.
Menurutnya, mobilitas menjadi faktor utama terjadinya peningkatan kasus positif di provinsi itu.
Dan saat ini Indonesia memiliki stok vaksin sekitar 20 hingga 25 juta dosis yang diperkirakan.
Cukup untuk satu bulan ke depan dengan kisaran 1 juta penyuntikan per hari.
Vaksin tersebut akan dibagikan ke seluruh kabupaten kota.
Distribusi logistik. Kita tidak mau juga mendistribusikan begitu banyak vaksin, tapi kemudian vaksinnya itu lebih banyak atau terpakainya lebih lambat ya, karena memang kapasitasnya, kemudian tadi dukungan dari pihak-pihak lain, kemudian kerjasama dengan di luar dari fasilitas pemerintah itu belum optimal.
Nah, ini yang harus terus-menerus digali oleh provinsi maupun kabupaten kota.